Insentif program Kartu Prakerja tidak diterima tepat waktu oleh peserta.
Padahal pemerintah menjanjikan pencairan insentif yang terjadwal.
Hal ini membuat peserta Kartu Prakerja kecewa terhadap keterlambatan tersebut.
Pemerintah meluncurkan program Kartu Prakerja bagi masyarakat yang terdampak secara ekonomi.
Akibat pandemi COVID-19.
Berdasarkan data Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian,
Terdapat 680 ribu lebih peserta yang dinyatakan lolos mendapatkan kartu prakerja.
Dari jumlah ini, peserta dijanjikan mendapatkan insentif yang sesuai dengan jadwal pemerintah.
Namun peserta tidak mendapatkan pencairan dana insentif sesuai dengan janji yang dijadwalkan pemerintah.
Jumalia adalah peserta Kartu Prakerja gelombang 2.
Ia tengah menunggu pencairan tahap 2 yang hingga 21 Juni 2020 belum ia dapatkan.
Lia seharusnya menerima insentif sebesar Rp600.000 pada 16 Juni 2000.
Lia mengaku sudah berusaha menghubungi pengelola Kartu Prakerja via surat elektronik.
Namun jawaban yang didapatkan tidak seperti yang ia inginkan.
Misalnya emang udah dijadwalkan tanggal 16, kenapa nggak sesuai ya? Itu balik lagi ke saya

Kalau misalnya ini berdasarkan program pemrograman komputer gitu kan, alangkah enaknya kan udah nge-link kan gitu.
Jadi dari situs prakerja ke rekening, terus pasti kan ke dalam apa sih? Mereka kan punya dana.
Kemudian kucuran dana itu kan bisa jadi langsung otomatis gitu kan dengan pemrograman komputer itu.
Kalau menurut saya sih bisa, itu tuh nggak terlambat gitu.
Tapi kenapa jadi terlambat gitu?
Jadi kalau alasan buat
Yang akses itu banyak nggak masuk alasan sih kalau menurut saya.
Karena itu bisa dia hadapi dengan apa pun.
Karena insentif belum terbayarkan.
Lia mengaku harus menunda pembayaran utang yang sebelumnya digunakannya.
Untuk membeli paket internet demi mengikuti pelatihan daring dalam program Kartu Prakerja.
Direktur Eksekutif Manajemen Pelaksana Program Kartu Prakerja,
Deni Puspa Purbasari mengakui realisasi pencairan insentif bagi peserta
Program Kartu Prakerja ini mengalami keterlambatan.
Ia berujar keterlambatan seperti yang dialami Lia ini.
Karena tengah dilakukan evaluasi oleh Komite Cipta Kerja dan Lembaga Pengawas Keuangan Negara.
Semuanya sudah sama, kenapa ini belum dibayar? Itu termasuk di dalam tadi, ketika kenapa kita belum membuka pendaftaran di gelombang 4, karena ini semuanya sedang direview oleh komite bersama dengan lembaga-lembaga pengawas. Nah, jadi itu teman-teman.
itu termasuk di dalam tadi

bersama dengan puspa purbasari
nah jadi itu teman teman kenapa kemudian

Nah, itu juga sama.
Karena apa, teman-teman, ini kan tentang uang negara.
Terus terang aja saya hanya mengikuti kebijakan dari komite.
Yang itu kemudian sekarang sedang melakukan review bersama dengan lembaga-lembaga pengawas.
Selamat! Sekarang kamu siap gunakan kartu prakerja.
Mudah kan?
Cara mendaftarnya? Yuk langsung daftar Kartu Prakerja sekarang juga.
Denny meminta peserta Kartu Prakerja memastikan telah melakukan proses verifikasi data rekening bank.
Dan dompet digital yang digunakan untuk pencairan insentif.
Lewat program Kartu Prakerja, setiap peserta dijanjikan mendapatkan manfaat sebesar 3,55 juta rupiah dengan rincian.
1 juta dalam bentuk kupon untuk membeli paket pelatihan.
Insentif 600.000 per bulan selama 4 bulan.
Serta uang survei 3 kali masing-masing Rp50.000.
Inesa Ayuniza Hadi Ahdiana, Jakarta.
Program Kartu Prakerja ditengarai berpotensi korupsi.
Tudingan ini dimulai dari penunjukan langsung bagi platform digital yang dinilai rawan konflik kepentingan.
Hingga memunculkan indikasi kerugian negara.
Bagaimana memastikan program Kartu Prakerja yang sejatinya memberikan jaminan kesejahteraan ini tepat sasaran?
Berjalan transparan serta akuntabel.
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Bima Yudhistira, ekonom Indef.
Selamat malam, Mas Bima.
Selamat malam, Mas Bima.
Selamat malam ya. Ya.
Ada juga Mas Jordan Kamal, founder Mau Belajar Apa.
Selamat malam, Mas Jordan.
Dan melalui sambungan telepon sudah ada Pak Panji Weruki.
Direktur Kemitraan dan Komunikasi Manajemen Pelaksana Kartu Prakerja.
Selamat malam Pak Panji.
Ya, ya. Selamat malam.
Kami masih menunggu bergabungnya pihak dari KPK.
Tapi sebelum kita ke KPK.
Kita mau langsung ke pemerintah, ke manajemen pelaksana Kartu Prakerja.
Ini saya akan bacakan terlebih dahulu. KPK sudah membeberkan indikasi sejumlah temuan.
Bahwa adanya konflik kepentingan dan potensi kerugian negara tentang pelaksanaan kartu prakerja.
Nah, kemudian bagaimana PMO ataupun manajemen pelaksana Kartu Prakerja merespon ini, Pak Panji?
Rekomendasi masukan bagi PMO dan Komite Cipta Kerja untuk memperbaiki tata kelola.
Saya perlu koreksi Anda di sana.
Yang kedua adalah kami sudah bekerja sama dengan KPK ini sudah sebulan lebih sebenarnya.
Jadi melakukan pendampingan maupun penelitian dan kami buka semua.
Dan hasil dari kajian KPK telah diberikan kepada Pak Menko sebenarnya di awal Juni atau bahkan di akhir Mei kemarin.
Dan kami sedang melakukan penelahan lebih lanjut.
Untuk supaya bisa mana yang kita bisa langsung implementasi secepatnya.
Mana yang kita perlu berikan rencana aksi ke depannya sehingga bisa memperbaiki tata kelola dari program ini.
Ini bukti dari transparansi dan memang kami benar-benar mengapresiasi masukan dari lembaga pengawas maupun civil society maupun masyarakat.
Oke, Pak Panji, di salah satu potensi temuan dari KPK ini saya sebutkan ya, ada beberapa sebetulnya.
Satunya yang pertama adalah konflik kepentingan antara platform digital dengan LPP.
Lembaga penyedia pelatihan.
Memang ada konflik kepentingan yang ditemukan oleh PMO?
Manajemen pelaksana kartu prakerja?
Jadi gini, jadi yang dimaksud dengan konflik kepentingan oleh KPK adalah di mana platform digital juga adalah lembaga pelatihan.
Nah, jadi kami sudah melakukan penelitian dan menelaah kajian tersebut.
Yang pertama adalah PMO itu yang melakukan kurasi akhir dan utama.
Jadi pemerintah hadir di situ.
Jadi tidak serta-merta platform itu bisa menetapkan seenaknya misalnya dengan kurasi apa pun yang mereka lakukan.
Tetap ada kami, saya, tim saya yang melakukan kurasi itu sendiri.
Yang kedua adalah masyarakat yang memilih.
Jadi masyarakat itu benar-benar melihat harga produk, deskripsi, silabus, tenaga instruktur, dan mereka benar-benar membandingkan harga.
Membandingkan dengan platform.
Itu kami lakukan survei bekerjasama dengan TMP 2K yang memang independen.
Dan mereka menunjukkan bahwa memang masyarakat sendiri rasional dalam memilih.
Jadi ada beberapa mitigasi-mitigasi untuk mencegah adanya konflik kepentingan yang diduga oleh KPK itu menjadi suatu kerugian bagi masyarakat gitu.
Dan tentunya kami akan terus melihat di mana kelemahan-kelemahan dalam proses sehingga kami bisa memperbaiki ke depannya.
Pak Panji, Anda mengatakan bahwa kurasi dilakukan oleh PMO.
Pada kenyataannya yang ditemukan oleh KPK ada potensi konflik kepentingan pada 5 platform dengan LPP.
Pelatihan dari 1.895 pelatihan yang tersedia adalah milik LPP yang berkaitan dengan platform.
Mereka memiliki kesamaan mulai dari pemilik hingga badan usaha dan juga perusahaan.
Jawaban dari PMO apa?
Pertama, afiliasi belum tentu konflik kepentingan ya.
Afiliasi dan tentunya itu didisclose.
Yang kedua adalah kami yang kurasi.
Jadi mayoritas itu produk-produk pelatihan dari lembaga pelatihan lain.
Jadi milik dia maupun milik lain itu sebetulnya cukup normal di suatu pasar di mana ada integrasi-integrasi vertikal.
Nah, kami sudah berkonsultasi dengan KPPU dan menanyakan langsung mengenai hal ini.
Menurut KPPU, sepanjang tidak ada perilaku diskriminatif dan tidak ada perjanjian yang sifatnya eksklusif kepada seluruh lembaga pelatihan.
Maka sistem atau ekosistem seperti ini dapat dijalankan.
Ke depannya KPU akan membantu kami melakukan pengawasan.
Jika memang benar ada pelanggaran persaingan yang tidak sehat,
Maka KPPU dan kami akan melakukan langkah langkah lebih lanjut.
Oke, saya mau tanya ke Mas Bima Yudhistira.
Mas Bima Yudhistira, Anda melihat ada pelanggaran persaingan tidak sih seperti yang dibantah tadi oleh Pak Panji atau memang sebaliknya?
Misalkan kita lihat itu sudah muncul rekomendasi dari KPK, berarti memang di situ ada permasalahan. Gitu.
Jadi rekomendasi KPK tidak perlu ada.
Karena itu kalau dibaca.
Detail sekali, termasuk.
Belum tadi bicara soal konflik kepentingan.
Jadi rekomendasi KPK nggak perlu ada.
Kalau sebelumnya, sebelum memulai kartu prakerja itu, memang sudah sesuai dengan standar-standar dan prosedur yang ada.
Jadi dari awal kita mempertanyakan sebenarnya kartu prakerja ini sasarannya siapa, proses pengadaannya seperti apa.
Dan kenapa dipaksakan sekali gitu ya untuk bekerja sama dengan platform online.
Sudah gitu kan udah jelas tuh di rekomendasi KPK bahwa peserta dari kartu prakerja ini targetnya banyak yang tidak sesuai dengan kebutuhan awal untuk misalkan korban PHK.
Jadi ada data yang mismatch dari data BPJS Ketenagakerjaan dengan realita siapa yang mendaftar di Kartu Prakerja.
Sehingga ini bukan hanya permasalahan prosedural, tapi yang menjadi korban kan mereka yang sudah.
Kepincut ya untuk ikut kartu prakerja tapi belum mendapatkan insentifnya.
Itu banyak juga yang nanya ke saya gitu ya.
Banyak peserta dari Kartu Prakerja yang sampai sekarang belum dicairkan, padahal sertifikatnya sudah keluar.
Pak Panji menjawab apa tadi yang disampaikan oleh Mas Bima bahwa rekomendasi KPK itu tidak perlu ada sejak awal kalau memang jelas dari awal.
Dan memang ada payung hukum yang jelas begitu, ini tepat sasaran atau tidak.
Bagaimana kemudian
bagaimana kemudian pmo
Manajemen pelaksana menjawab hal ini, Pak Panji?
Jadi kalau payung hukum atau kebijakan itu adalah dari Komite Cipta Kerja.
Makanya sejak sebulan yang lalu kami sudah menerima banyak masukan.
Tidak hanya KPK sebetulnya.
Ada BPKP, ada LKPP, ada inspektorat.
Kami terima banyak masukan.
Termasuk kejaksaan.
Dan ini sedang dikompilasi dan ditelaah.
Komite meminta kami untuk menunda pelaksanaan gelombang 4 maupun pembayaran insentif nomor 2.
Yang harusnya terjadi atau sekitar 600 ribu itu.
Nah, ini adalah komitmen kami.
Jadi Komite Cipta Kerja dalam proses untuk merevisi payung-payung hukum.
Sehingga ini bisa jadi lebih baik lagi.
Saya pikir itu sesuatu yang normal dan menurut saya untuk suatu program yang berjalan hanya dalam 2 bulan.
Dan memberi masukan sedemikian banyak dari masyarakat maupun lembaga.
Ini bukti bahwa kami benar-benar berniat untuk memperbaiki.
Jadi ini sesuatu yang positif buat kami.
Dan kami akan juga terus bekerja sama dengan KPK.
Kami punya rencana aksi bersama.
Dan setelah ada perubahan peraturan tersebut, kami akan minta kembali pendapat dari KPK apakah ini sudah.
Tata kelolanya sudah lebih baik.
Oke, tapi bahwa pemerintah mengakui ya bahwa memang rekomendasi KPK ini kemudian mempengaruhi aspek hukumnya.
Jadi ada kekhawatiran dari pemerintah sehingga penundaan gelombang 4 itu terjadi.
Karena memang dikhawatirkan ada pelanggaran hukum di situ, Pak Panji.
Jadi gini, misalnya salah satu contoh adalah KPK meminta ada ketepatan sasaran.
Nah, salah satu contoh yang diberikan KPK adalah misalnya jika ASN TNI Polri itu mendapatkan kartu prakerja.
Nah, saat ini payung hukum itu tidak melarang sebetulnya.
Paling tidak tidak disebut.
Jadi sebetulnya seluruh pekerja di Indonesia itu bisa mendaftar untuk meningkatkan kompetensinya.
Nah, jika memang itu menjadi kebijakan untuk mengenyampingkan beberapa kelompok masyarakat seperti ASN, TNI Polri, kepala desa, anggota DPR, DPRD, dan sebagainya.
Maka ini payung hukumnya perlu diupdate. Itu salah satu contohnya, Mbak.
Oke, kita akan tanya nanti kepada salah satu founder dari platform digital yang menjadi mitra kerja dalam Kartu Prakerja.
Apakah kemudian penundaan gelombang 4 ini kemudian merugikan bagi mereka karena kabarnya mereka juga belum dibayar?
Sama seperti peserta pelatihan yang belum mendapatkan insentif.
Kita akan tanya CNN Indonesia Newscast segera kembali usai jeda.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Saya akan langsung saja ke Pak Jordan Kamal, founder dari Mau Belajar Apa.
Tadi sebelum break saya sudah sampaikan bahwa penundaan gelombang 4 ini memang sudah diputuskan oleh PMO ataupun manajemen pelaksana kartu prakerja.
Sambil menunggu tata kelola dari aspek hukumnya, apakah kemudian ini merugikan bagi platform digital dan apakah memang perusahaan Anda juga belum dibayar sampai hari ini, Pak Jordan?
Selamat malam. Memang benar untuk pertanyaannya.
Sampai sekarang platform belum dibayar, cuman kayaknya yang rugi banyak juga para guru-guru sih sebenarnya.
Jadi belum dibayar sama sekali, Pak Jordan?
Iya, belum dibayar sama sekali.
Ini kan di awal sudah ada perjanjiannya ya antara manajemen pelaksana kartu prakerja dengan platform digital.
Apakah memang tidak bertahap pembayarannya atau bagaimana sih?
Tadinya sih kalau sesuai PKS sih ade ya.
Cuman ya kita juga ngerti lah sebagai platform juga bagaimana program ini juga masih baru kan.
Dan masih banyak harus di apa namanya investigasi juga.
Jadi ya udah, kita mau gak mau juga harus tunggu sih.
Artinya memang menerima begitu ya.
Menerima.
Kondisi yang memang sedang terjadi.
Tapi saya mau tanya dari salah satu kajian yang ditemukan oleh KPK ini ada potensi konflik kepentingan.
Ada 5 platform yang ada kaitannya dengan LPP atau Lembaga Penyedia Pelatihan.
Apakah platform Anda termasuk yang punya konflik kepentingan itu, Pak Jordan?
Nah, kalau untuk saya sendiri ya, kan kami tidak melihatnya ada konflik kepentingan karena kami tidak memiliki afiliasi company.
Dan kami juga kurasi yang kami lakukan juga cukup fair.
Tidak ada perbedaan antara setiap lembaga pelatihan, semua memang melewati background check dan kurasi konten yang sama.
Nah, sebelum kerja sama sama Prakerja, Mau Belajar Apa ini memang sudah lama ya, kayaknya sekitar 5 sampai 6 tahun.
Kita sudah ada dan kita sudah terkenal yang namanya kita kurasi kelas-kelas yang ada.
Makanya kita juga udah yang namanya kerjasama sama guru-guru yang udah 2-3 tahun sebelum program ini.
Jadi kita sama-sama improve lessonnya together.
Jadi kalau ada kelas yang kurang sebelum prakerja ya.
Jadi kita sudah bantu yang namanya coba lihat kelas-kelasnya, misalnya ada beberapa komplain dari peserta sejak 3-4 tahun yang lalu kita ngelola ulang kelasnya sampai bagus.
Jadi setelah during proses prakerja ini, konten-kontennya itu sebenarnya juga konten guru dan juga konten dari tim kita.
Jadi karena kita membangun kelas-kelas ini sama-sama untuk proses prakerja ini.
Kita nggak ada yang namanya afiliasi.
Kita tidak create yang namanya additional company lagi untuk create konten lagi.
Karena dari awal kita adalah curated marketplace sendiri ya.
Jadi kita cuma kasih tahu guru kelas-kelas yang ada, ya udah kita juga ada bisa bantu sama-sama.
Jadi kalau gurunya mau keluarin kelasnya dan taruh di platform lain, kita juga nggak bisa ngapa-ngapa.
Jadi kita menurut aku sih kita nggak ngerti yang namanya konflik kepentingannya tuh gimana, karena dari awal Mau Belajar Apa adalah kurasi marketplace.
Selain soal konflik kepentingan yang disoroti oleh KPK adalah soal layak tidaknya pelatihan yang ditawarkan.
Nah, ini kemudian yang menjadi sorotan karena ternyata banyak materi-materi pelatihan yang dijual oleh platform bekerjasama dengan LPP ternyata banyak yang gratis di jaringan-jaringan internet.
Ini bagaimana platform Anda menjawabnya?
Nah, ini kan ngomongnya kalau ke proyek prakerja secara luas ya.
Tetapi mereka tidak investasi.
Investigasi mau belajar apa.
Jadi kita tidak ada yang namanya purely cuma lihat konten YouTube atau lihat konten video aja.
Jadi semuanya guru-guru yang kita require untuk ngajar itu adalah harus lewat webinar dan semuanya harus ada interaksi dan semuanya harus ada grup. Setelah kelas pun mereka harus yang namanya ada discussion group.
Jadinya memang secara beda banget ya kalau mau ngomongin konten gratis itu kan kayak lihat video.
Kalau kita bukan lihat video, kita tuh benar-benar ngajarnya live interaction.
Oke, saya mau tanya ke KPK langsung yang menemukan ataupun membeberkan indikasi-indikasi temuan. Sudah bergabung bersama dengan kita Pak Wawan Wardiana, Direktur Litbang dari KPK.
Pak Wawan, ini tadi diskusi kita sudah cukup panjang, tapi ada yang menarik dari hasil temuan KPK bahwa hasil kajian KPK dari 1.895 pelatihan.
Artinya menurut KPK program Kartu Prakerja ini tidak efektif, Pak Wawan?
Ya, terima kasih Mbak Rifana ya.
Mohon maaf nih, videonya kurang bagus.
Jadi gini, dari sekian banyak yang kita temukan, kemudian KPK fokus ke empat hal waktu itu ya.
Yang pertama terkait proses pendaftaran peserta dulu nih.
Nanti yang kedua terkait dengan platform digital dengan mitra kerjanya.
Kemudian yang ketiga terkait konten, dan keempat terkait pelaksanaan program Kartu Prakerja sendiri.
Nah, di peserta sebetulnya kan ini kartu prakerja itu sebelum COVID kan sebenarnya sudah disiapkan tuh.
Begitu masuk COVID, ada perubahan.
Makanya dananya dari 10 triliun jadi 20 triliun.
Yang dulu cuma 2 juta untuk menjadi peserta, sekarang sudah sampai 3 sampai 4 juta itu kan sini ya.
Nah, kalau kita lihat misalnya dari peserta dulu.
PMO kemarin sudah mencoba untuk kepesertaan ini, salah satunya menggunakan face recognition.
Itu menggunakan biaya 5.500 per orang gitu kan ya.
Kali capture itu kurang lebih 30 miliaran.
Nah kalau untuk 5,6 juta peserta itu kan ya.
Nah, kami mengusulkan waktu itu, kenapa nggak pakai NIK saja?
NIK kemudian ditambah atribut-atribut yang ada di NIK-nya tapi tidak ada di KTP-nya.
ektp-nya nggak ada, tapi di Dukcapil itu ada.
Supaya mengecek kebenaran dan keberadaan dari peserta itu sendiri.
Itu yang pertama.
Yang kedua, sekarang itu dengan adanya COVID ini,
Ada 1,7 juta peserta yang kita anggap sebagai data whitelist.
Itu sudah diverifikasi oleh Kemenaker dan BPJSTK.
Nah, kenapa nggak itu yang diprioritaskan gitu kan, ini untuk mendaftarkan di kartu prakerja ini.
Dengan cara kita tentunya harus lebih aktif gitu kan ya.
Kepada para katakanlah yang di PHK, ada juga yang dirumahkan dan lain-lain.
Dari 1,72.
Peserta dari BPJS TK maupun Kemenaker.
Itu dari kepesertaan, Mbak.
Jadi kita dorong supaya penggunaan NIK ini kan.
Nik itu sudah termasuk ke dalam rencana strategis dari pencegahan korupsi kan.
Harusnya masuk ke situ juga.
Jadi penggunaanlah NIK.
Yang kedua tadi mengenai whitelist-nya.
Lalu yang kedua, masalah platform digital ini.
Dengan mitra pekerja tadi.
Kita mendorong sebetulnya pada saat pengadaan platform digital ini.
Apakah itu menggunakan PBJ atau tidak, itu kan.
Kan kami melihatnya ini adalah supaya ke depan clear gitu kan.
Coba minta deh, apa namanya istilahnya.
Katakanlah opini hukum gitu kan ya.
Opinion untuk penggunaan kartu prakerja ini seperti apa.
Termasuk konflik kepentingan tadi, Mbak.
Jadi kalau kita lihat.
Ada lima tadi saya katakan ada lima platform.
Di mana di bawah platform itu sendiri.
Ada yang memang potensi konfliknya ada.
Katakanlah saya sebutkan di sini ya, ada.
Karena ini sudah tersebar juga.
Di Skill Academy ada 277 pelatihan.
Dari 277 itu ada 117 yang memang masuk ke Bayi Ruang Guru.
Di Skill Academy by Ruangguru juga.
Jadi masih ada yang potensi-potensi konflik itu ada.
Pak, selain soal potensi konflik kepentingan dan juga kepesertaan.
Apakah kemudian materinya itu juga layak, Pak?
Untuk dijual dan dijadikan program begitu.
Karena itu juga menjadi sorotan temuan KPK, Pak.
Jadi kami juga tidak bekerja sendiri.
Kami juga bekerja dengan para pakar dan lain-lain.
Yang paham benar tentang pelatihan gitu ya ini.
Dari diskusi-diskusi dengan para pakar,
Dengan orang orang yang paham dengan itu.
Ternyata dari sekian banyak itu.
Konten yang menurut mereka layak untuk menjadi pelatihan.
Di selain itu kurang layak gitu dianggap.
Anda melihat bahwa memang program ini tidak efektif.
Dipersiapkan secara mendadak.
Secara tiba-tiba dipaksakan, Mas Bima.
Dan tidak tepat sasaran.
Ya, dari situ keterangan.
KPK sudah menjelaskan bahwa.
Mereka yang sesuai dengan data BPJS Ketenagakerjaan.
Ya, misalkan yang menjadi korban PHK.
Itu bisa di-trace di situ.
Hanya sebagian kecil yang menjadi peserta dari kartu prakerja.
Artinya kan ada sasaran yang justru.
Kepada karyawan yang masih aktif misalnya.
Yang sebenarnya di tengah pandemi ini.
Mereka masih mendapatkan gaji.
Itu justru yang masuk dalam kartu prakerja.
Sementara yang benar-benar menjadi korban PHK.
Itu tidak masuk dalam kartu prakerja.
Yang kedua juga dari sisi.
Kita tahu bahwa pengangguran dan korban PHK.
Banyak tersebar di daerah-daerah.
Dengan kondisi internet yang tidak sebaik.
Di kota-kota besar.
Sehingga mereka membuat email aja masih susah.
Nah, ini sudah salah sasaran.
Saya kira dengan platform online yang dipaksakan ini.
Jadi tujuannya menjadi blur ya.
Dan ini saya minta tolong.
Mumpung ada KPK di sini.
Saya kira rekomendasi iya.
Tetapi harus diusut tuntas.
Ya karena yang sudah kejadian.
Dan banyak sekali baik platform tadi.
Kemudian masyarakat yang ikut kartu prakerja.
Itu dirugikan ya.
Baik insentifnya belum keluar.
Kemudian juga banyak hambatan-hambatan lain.
Yang dirasakan oleh para peserta.
Nah, itu saya kira ini udah masuk masalah hukum ya.
KPK yang lebih berwenang.
Kepada Mas Jordan singkat saja.
Karena durasi kita tidak banyak.
Apa yang akan diperbaiki oleh platform digital?
Kalau untuk dari Mau Belajar Apa Sih sendiri ya.
Karena dari Mau Belajar Apa sendiri.
Kita sudah memiliki sistem yang memang sesuai dengan apa yang KPK bilang kan.
Mereka kan udah rekomendasi bahwa kita harus ada interaktif.
Memang dari awal kita udah interaktif.
Bagaimana cara kita pilih guru sudah ada.
Cuma yang dari sistem-sistemnya inilah.
Mungkin kita juga mohon.
Mungkin dari apa namanya?
Kita juga belajar ya.
Ini kan baru juga.
Jadi kita juga dari sana sudah.
Kalau untuk guru sendiri sih memang saya sendiri masih yang benar-benar apa namanya kurasi ya.
Kelasnya juga saya kurasi.
Makanya untuk dari sini sih yang paling penting adalah.
Bagaimana cara sistemnya ini secara keseluruhan.
Bukan hanya secara platform.
Tetapi keseluruhan ini bisa membantu sih, Mbak.
Kita tanya terakhir kepada pemerintah, ke Pak Panji.
Pak Panji bahwa tadi ada masukan.
Bahwa ini akan masuk ke ranah hukum.
Kalau memang KPK akan mengusut tuntas.
Apa yang terjadi sebenarnya di dalamnya?
Dan soal kepesertaan yang tidak tepat sasaran.
Ternyata itu ruwet sekali.
Bagaimana kemudian dari PMO?
Manajemen pelaksana kartu prakerja akan memperbaiki ini.
Sehingga tidak memunculkan potensi korupsi baru begitu.
Dan tidak merugikan kepada para peserta, Pak Panji.
Jadi mungkin saya perlu klarifikasi lagi.
Dan mungkin Pak Wawan bisa menambahkan.
Bahwa ini kan masukan, rekomendasi.
Bukan penyelidikan atau apa pun.
Jadi justru masukan ini menjadi bahan buat kami.
Jadi itu pertama.
Bahwa kita perlu memperbaiki itu tidak hanya pelaksanaan.
Tapi juga ada beberapa yang membutuhkan perbaikan kebijakan.
Maupun payung hukum.
Contohnya 1,7 juta yang sudah didata oleh Kemenaker.
Itu sekarang rekomendasinya adalah untuk pendaftaran secara luring.
Artinya, Perpres yang sekarang mewajibkan pendaftaran secara daring.
Itu harus direvisi.
Jadi untuk supaya kita dapat merespon dan menjalankan apa yang direkomendasikan.
Kita butuh waktu untuk memperbaiki seluruh regulasi.
Sehingga nanti juga ke depannya secara hukum kita sudah clean and clear.
Nah, memang ini ada kemudian niat dan upaya kita untuk memperbaiki tata kelola.
Seperti yang menjadi masukan masyarakat.
Atau termasuk tadi Mas Bima.
Justru sekarang menjadi merugikan masyarakat karena ada penundaan.
Ini kita akan sekarang sedang diselesaikan.
Dan ke depannya ini segera semoga bisa menjadi solusi juga buat masyarakat di masa pandemi ini.
Jadi memang ini di masa awal dalam 2 bulan kita langsung kita sempurnakan.
Terima kasih kepada KPK dan yang lain-lain.
Dan ke depannya saya pikir kita akan lebih baik lagi.
Oke, itu tadi poinnya sudah kita dapatkan bahwa pemerintah akan meregulasi seluruh sistem.
Supaya ini bisa membantu berbagai macam kelas masyarakat di tengah pandemi COVID-19 ini.
Sayang sekali para narasumber, waktu kita sudah habis.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Dan tadi perbincangan kita soal polemik kartu prakerja.
CNN Indonesia Newscast segera kembali usai jeda, jangan ke mana-mana.